Sekarang kamu ke panti asuhan ya, Din.
Rena mau ketemu kamu.
Aku kangen sama papa.
Mama sama papa janji.
Kita akan bawa Rena untuk pulang ke rumah ya.
Aku juga gak nyangka, Ma.
Al itu emang bener-bener keterlaluan.
Mentang-mentang dia punya segalanya.
Dia bisa melakukan hal sesuka hati dia.
Sekarang ini yang mama pikirin itu Andin.
Mama kasian sekali.
dia sangat mencintai
Aku.
Dia sangat mencintai.
Al.
Aku harus gimana, Mas, sekarang?
Aku udah berusaha nutupin aib besar ini.
Tapi ternyata Al sendiri yang memulai semuanya.
Harusnya dia sadar, Ma.
Apa yang dia lakuin itu bisa ngehancurin aku.
Dan itu juga bisa ngancurin dia.
harusnya dia tau ma
Papa, Mama, dan Mbak Andin bisa gue pengaruhi.
Gak bisa hancurin hidup gue.
Aku kangen, Ma.
Ibu dengar kamu gak mau makan ya sayang.
Yaudah nanti ibu panggil mama sama papa ya.
Mama, aku kangen sama mama.
Sejak pulang ke sini.
Rena malah jadi tambah kurus.
Kita harus dapat buktinya, Ren.
Untuk matahin tuduhan Elsa.
Kalau nggak salah itu.
Pas pernikahannya Andin sama Nino.
perjumlah lu merata disini
Percuma lo meratap di sini.
Dapetin apa yang lo mau.
Pertengahan Januari, Ren.
Tanggal 15 cari.
Cek apa pun itu, saya di mana tanggal 15.
Kemarin kan Bapak dan Bu Andin.
Batal makan sama Rena.
Jadi kira-kira kapan ya Bapak bisa ke sini?
Rena menanyakan terus Pak Al dan Bu Andin.
Dan dia juga nggak mau makan, Pak.
Rena nggak mau makan, Bu?
Rena maunya makan sama Pak Al dan Bu Andin.
Saya segera ke sana.
Terima kasih banyak infonya.
Baik, Pak, sama-sama.
Mas, kamu selalu punya.
Cara-cara untuk membuat aku takut. Bagaimana kalau ternyata berpisah lebih baik daripada bersama?
Kenapa di reject sih, Nin?
Sekarang kamu ke panti asuhan ya, Andin.
Rena mau ketemu kamu.
Kita akan bawa Rena.
Untuk pulang ke rumah ya.
Pak, kita ke Jalan Selayar ya.
Cari buktinya sampai ketemu ya.
Baik, Pak. Saya mau hari ini juga itu ketemu.
pasti mas ren disayangku
Pasti Mas Randy.
pasti mas ren disayangku
pasti mas ren disayangku
Tersepona melihat kecantikanku hari ini.
Aduh, Kiki kamu kok pangling sih?
Ini dandanan menor amat.
Akuin aja deh kalau aku ini emang cantik.
Kan aku kemarin udah cerita sama kamu.
Kalau aku itu mau arisan ART Pondok Pelita.
Ayang Kiki, asal Ayang Kiki tahu ya.
Mas Randy itu nggak bakalan datang nemuin Ayang Kiki.
Apalagi melihat dandanan Ayang Kiki.
Yang antingnya udah kayak pelek beca.
Gantungan tas udah kayak rantai biskuit.
Waduh, mendingan sama ayah sama Aa Uya.
Yang jelas-jelas udah on the way.
Ini tuh namanya Korean style.
Ngatain ngatain anting rantai becak apa segala macam.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Gak usah sama kamu udah.
Kamu di sini aja jaga rumah.
Jangan sampai nanti rumahnya kerampokan kayak kemarin, ya.
Gak usah ngimpi deh pengen ikut-ikut segala.
Nggak bakalan datang Mas Randy-nya.
Oh, lihat aja, ini mau aku telepon.
Pasti nih pulsanya agak cukup.
Tahu aja lagi kalau pulsanya.
Baju lu ngapa kelelep begini?
Ini namanya makeup demam.
Kan kalau mau pilek ini merah-merah.
Punya pulsa enggak?
Ngecek dia di mana sekarang.
Modal dikit, modal.
Lupa, lupa tadi mau ngutang di konter depan lupa.
Gue teleponin dulu dah.
Seingat saya waktu itu juga saya lagi cuti lagi.
Jadi saya nggak ngurusin jadwalnya Pak Al.
Di sini juga nggak ada dokumentasi meeting di pertengahan bulan Januari 2017.
Aduh, harus cari di mana lagi ya?
Halo, ada apa, Sus?
Itu maaf Pak Randy, posisi lagi di mana ya?
Nih.